Ma, Mama tadi udah ambil darah.
Udah sah, tadi mama udah diambil darahnya.
Tadi ada bapak-bapak sama ibu-ibu mau donor darah untuk Nino.
Jadi sekarang donor darahnya udah cukup.
Nino, alhamdulillah ya Allah.
Semoga Nino cepat sembuh ya, Ma.
Kenapa sih Nino sampai bisa tertusuk seperti ini?
Apa dia ada masalah di luar?
Apa ada musuh atau apa?
Kamu tahu nggak?
Pusing nggak, Bu, setelah ambil darah?
Sedikit kok, Suster, tapi nggak apa-apa.
Suster, boleh nggak kalau saya ketemu sama Nino sebentar aja?
Coba saya tanya dokter dulu, Bu.
Karena keadaan Pak Nino masih belum sadar.
Iya, ya, Suster.
Kenapa kamu harus ngalamin kejadian ini, Noh?
Suster, gimana keadaan anak saya?
Karena Pak Nino ditusuk benda tajam.
Maka kehilangan banyak sekali darah, Bu.
Saya permisi ya, Bu.
Iya, makasih, Suster.
Siapa yang tega melakukan ini ke kamu, nak?
Satu.
Nino sekarang ada di rumah sakit sejahtera.
Kenapa bisa terjadi seperti ini, Ma?
Ada apa sebenarnya?
Mama juga gak tahu kejadiannya.
Tapi yang jelas sekarang Nino kehilangan banyak darah.
Papa secepatnya ke sini ya, Pak ya.
Papa segera meluncur ke sana.
Mama tenang aja ya.
Rumah Sakit Sejahtera ya, Pak.
Pak, tolong langsung ke Rumah Sakit Sejahtera ya, Pak.
Po, tanya ke siapa ya kalau kita mau donorin darah?
Tuh, tanya aja ibu itu.
Ya, ada apa ya, Bu ya?
Tadi saya dengar pengumuman.
Kebetulan darah saya.
Iya betul, Bu.
Saya memang lagi butuh donor untuk anak saya.
Ini kebetulan ada bapak dan ibu katanya mau donor darah.
Yang darahnya sama sama Nino.
Baik, mari ikut saya.
Eh, Bu, terima kasih banyak ya.
Ibu sama bapak udah mau donorin darah untuk anak saya.
Ada yang begitu baik sama Nino, mau nolongin Nino.
Ya Allah, makasih ya Allah.
Barang-barangnya banyak juga ya.
Kenapa sih nervous?
Ya kan, gara-gara mau pisah sama gue mau pulang, lo mau pulang.
Lu takut kehilangan gue ke mana-mana, gue ada selalu buat lo.
Apaan sih kamu enggak? Udah beresin sini.
ini kenapa nggak dimasukin sih
Yuk, masukin.
Ini kok ada CD tulisan All About Andin.
Jangan-jangan ada info di sini di dalam.
Ada petunjuk mungkin.
Iya juga ya enggak.
Ah, biar aku bawa pulang aja ya.
Biar aku cek di rumah, soalnya laptop aku nggak ada CD tray-nya.
Ya udah kalau gitu.
Pokoknya kalau ada info apa pun itu lo kabarin gue dari ini, kaset-kaset ini ya.
Pokoknya lo nggak boleh ngangkat yang berat, harus gue.
Jangan ngebut. Nino. Ma, Mama tadi udah ambil darah? Udah, Sa. Tadi Mama udah diambil darahnya.
Ada bapak-bapak sama ibu-ibu mau donor darah untuk Nino. Jadi sekarang.
Sembuh ya, Ma. Ya. Sa, Mama mau nanya ya. Kenapa sih Nino sampai bisa tertusuk?
Gak, aku nggak tahu, Ma. Aku juga nggak ngerti. Selama ini yang aku tahu.
Nino itu baik sama.
Mama tadi udah ngeliat Nino di dalam.
Tapi Nino belum sadar, Sa.
Keadaannya masih kritis.
Mama mau ke toilet sebentar ya.
Tadi mama udah telepon papa.
Sebentar lagi papa datang ke sini.
Keluarga Pak El Nino?
Transfusi darah sudah dilakukan ya, Bu.
Kuantiti 3 kantong darah sudah terpenuhi.
Terus orang yang ngedonor darah mana ya, Sus?
Jadi darah itu buat siapa?
Iya, buat suami saya.
Oh, rupanya buat Pak Nino.
Ya ampun, Bu.
Terima kasih banyak ya udah mau bantu suami saya.
Nanti saya akan beri imbalan.
Atas kebaikan ibu ya.
Udahlah, Bu Elsa.
Saya melakukan itu.
Atas dasar kemanusiaan aja kok, Bu.
Bapak ini juga saudara dari Bu Yuli?
Bukan, dia ini.
Bang Sodikin temannya.
Almarhum suami saya.
Apa Bapak dulu ini satpam di kelas?
Almarhum Pak Jaja.
Iya, benar, Pak.
Kebetulan banget, Pak.
Kita ketemu di sini.
Loh, ada apa ya, Pak?
Jadi gini, Pak, ada yang
Mau saya bicarakan sama Bapak.
Sebentar aja. Ya, silakan Pak.
Bisa-bisanya ketemu Pak Sodikin.
Dengar apa yang mau diobrolin sama Rafael.
Ke Pak Sodikin.
Saya boleh permisi sebentar mau ke toilet?
Ya, silakan, Bu.